Hari ini KPK kembali melelang barang rampasan dari sejumlah kasus korupsi.
Lelang dilakukan secara langsung mulai pukul 11 waktu Indonesia Barat di lantai 3 Gedung Merah Putih KPK.
Dalam lelang kali ini KPK melepas 23 paket barang dengan nilai limit terendah Rp58.000 dan tertinggi limit mencapai 14 miliar rupiah.
Dilelang yang dibuka Deputi Penindakan KPK Brigjen Pol Firly ini dilakukan untuk menambah aset recovery negara oleh KPK.
Barang yang dilelang di antaranya kain kiswah dari kasus yang menjerat mantan Menteri Agama Surya Dharma Ali.
KPK menawarkannya dengan nilai minimal Rp22.500.000.
Sejumlah paket telepon seluler yang akan dilelang dengan berbagai tipe dan variasi termasuk di antaranya adalah DVR milik Saipul Jamil.
Paket barang elektronik ini ditawarkan Rp7.217.000.
S350 CGI tahun 2013 milik Akil Mukhtar.
Mobil ini mempunyai nilai limit lelang Rp601.885.000.
Selain Mercedes-Benz juga dilelang Toyota Crown tahun 2013 berwarna hitam milik Akil Mukhtar.
Nilai limit lelang Rp941.650.000.
Dan KPK juga melelang 7 tanah dan bangunan di sejumlah lokasi.
Terkait kedatangan kedua KPK ke Lapas Sukamiskin siang tadi? Ya, Ferdi, selamat sore. Terkait penggeledahan KPK ataupun kedatangan tim KPK ke Lapas Sukamiskin.
Siang hari ini di Bandung, kami hingga saat ini belum mendapatkan konfirmasi dari pihak KPK maupun juru bicara KPK Febri Diansyah.
Biasanya Febri Diansyah akan memberikan keterangan kepada pers terkait pemeriksaan dan juga apa saja yang terjadi di dalam KPK pada mungkin sekitar pukul 6 sore hari nanti, Ferdi.
Kalau begitu kita akan tunggu seperti apa konfirmasi selanjutnya.
Kita sekarang ke.
Lelang yang tadi siang dilakukan oleh KPK.
Apakah semua barang yang dilelang hari ini laku dan berapa hasil lelang yang masuk ke kas negara, Manggar?
Mengenai lelang yang dilaksanakan oleh KPK pada siang hari tadi.
Dari lelang barang sitaan dan juga rampasan kasus korupsi oleh KPK.
Hari ini hanya berhasil mengumpulkan uang ataupun mengembalikan uang kepada kas negara sebesar 16,5 miliar rupiah.
Nilai ini sebenarnya lebih kecil dari nilai limit total.
Yang ditargetkan ataupun ditetapkan oleh KPK sebesar 46 miliar rupiah.
Pasalnya dari 23 paket barang yang dilelang hari ini hanya sekitar 14 paket yang laku terjual di lelang, Ferdi.
Dan di antaranya ada 23 paket ini memang terbagi menjadi 5 kategori, yaitu ada tanah dan bangunan, mobil, perhiasan, kain kiswah, dan juga telepon seluler.
Dan dari beberapa informasi yang kami dapatkan dari pihak KPK, ada dua unit mobil yang tidak berhasil dijual.
Salah satunya mirip salah satu Toyota Crown.
Dan juga Mercedes-Benz yang tidak berhasil terjual.
Lalu ada juga puluhan handphone begitu.
Dan juga ada beberapa tanah dan bangunan yang tidak berhasil dijual dalam lelang kali ini.
Dan KPK sebenarnya berharap dari lelang yang dilaksanakan pada hari ini semuanya berhasil terjual.
Karena ini dapat mengurangi biaya pemeliharaan aset oleh negara.
Dan selain itu juga KPK berharap dari hasil penerimaan lelang hari ini bisa mengembalikan kas negara atau aset recovery kepada negara.
Dari hasil korupsi yang sudah ditangani oleh KPK.
Dan selain itu KPK pada tahun 2018 hingga bulan Juni kemarin sudah mengumpulkan atau mengembalikan aset recovery sebesar 316 miliar rupiah, Ferdi.
Dan barang-barang hasil sitaan maupun rampasan dari kasus korupsi oleh KPK ini selain dilelang,
Biasanya KPK juga memberikan atau menyerahkan barang-barang sitaan ini kepada lembaga negara lain yang biasanya diatur oleh lembaga keuangan begitu.
Dan seperti yang terjadi pada 24 Juli atau Selasa kemarin, KPK sempat menyerahkan satu unit rumah dan juga 4 unit mobil.
Kepada Kejaksaan Agung.
Ini merupakan barang-barang hasil sitaan dan juga rampasan dari kasus-kasus yang telah inkrah di KPK.
Dan diserahkan kepada Kejaksaan Agung untuk kemudian digunakan sebagai mobil operasional dan juga rumah dinas.
Baik, terima kasih Siti Manggar Fatani langsung dari Gedung KPK Jakarta.